Tapi nggak sekarang.
Tadi di pasar Imas dikawal seperti anak presiden.
Di dekat stasiun Kiara Condong.
Ada pasar malam.
Soalnya saya harus bangun sebelum subuh.
Hari Minggunya kan saya jualan juga.
Terus kapan bisanya kalau saya mau ngajak jalan?
Masa jualan terus?
Sekali-kali perlu juga cari waktu buat hiburan berdua.
Sama aja seperti si.
Saya.
Tugas kamu.
Bukan ngegoda perempuan.
Sama seperti si Komar, nasib kamu juga akan sama dengan Komar.
Gak dapet tugas apa-apa.
Saya belum punya istri seperti Komar.
Suci juga kan janda.
Kamu di sini tugas dari saya narik iuran.
Jangan rusak kepercayaan saya.
Atau nasib kamu sama seperti si Komar.
Maaf, Kang. Saya salah.
Mau cari siapa, Pak?
Cari diri saya sendiri di masa lalu.
Dulu dari Garut ke Bandung.
Bulak-balik saya naik kereta api dari Cibatu turun di sini.
Kiara Condong.
Sudah lama saya tidak ke Cibatu.
Stasiun yang sudah berdiri sebelum negeri ini merdeka.
Dari Cibatu ke Bandung, saya menjadi penumpang gelap.
Uang untuk beli karcis.
Bapak suka nostalgia ya?
Saya hanya tidak mau melupakan sejarah.
Tadi saya lihat Kang Mus dari sini, ada apa?
Waktu ngegoda Suci, Kang Mus tahu.
Iya, Kang Mus nggak suka kalau kita ngegoda perempuan.
Berarti kamu juga gak boleh ngegoda Imas dong.
Dulu setiap saya pulang ke Garut, terus berangkat lagi ke Bandung.
Ibu saya selalu.
Bilang, emak nggak bisa ngasih.
Apa-apa. Jangan lupa sholat.

untuk mengemaskara kembali ke acara serta

Mau nutup pintu pagar?
Gak usah, amin aja.
Sebenarnya Imas juga gak mau.
Tapi disuruh ibu.
Tapi nggak sekarang.
Tadi di pasar Imas dikawal.
Seperti anak presiden.
Itu mah pasti anak buahnya Kang Mus.
Emangnya anak buah Kang Mus.
Ada yang ganteng?
Sebenarnya bukan ganteng.
Anak buah Kang Mus.
Cuma tadi Mas lupa.
Nggak tukeran nomor HP.
Buat apa juga tukeran nomor HP?
Ya kalau Imas mau ke pasar lagi.
Pulangnya diantar lagi.
Lebih baik lagi.
Kalau berangkat juga dijemput.
Kang Musnya aja nggak sabar.
Saya tadi sudah nampar orang.
Jangan sampai sehari dua kali saya nampar orang.
Iya Kang, jangan.
Kasih tahu Bapak ada saya.
Kasih tahu Imas juga.
Saya nggak ada urusan sama Imas.
Mau tutup pintu pagar.
Kamu gak lihat motor saya masih di luar?
Maksudnya nanti kalau motornya udah dikedalemin.
Saya aja yang nutup.
Kamu cepat bilang sama bapak, ada saya.
Si Jamal sudah keluar.
Waktu dia diciduk, saya tahu.
Dia dibiarin sama Akang.
Biar dia tahu.
Bukan mau jadi jagoan.
Kita hanya berurusan sama orang-orang yang punya urusan bisnis sama kita.
Mentang-mentang ada backing.
Dia mau gabung lagi katanya.
Kita butuh orang.
Sejak Maman Suherman gak ada.
Amin barusan baru ngabisin kopi satu gelas.
kamus begini berusaha meato
Kalau minum lagi, jantung Amin bisa deg-degan.
Kalau kamu ke sini lagi, nanti Mas laporin.
Panas, sabar atuh.